Kepala Humas Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta, Waluyo, menampik adanya anggapan pihaknya sengaja memperlambat berkas persidangan kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin.
Selama ini Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta menilai berkas yang diajukan Polda Metro Jaya memiliki beberapa kelemahan.
Di antaranya kurangnya keterangan ahli yang menyatakan kepastian kasus serta bukti empiris yang kuat.
Hal ini diperlukan oleh pihak kejaksaan untuk meyakinkan hakim dalam persidangan.
Kejelasan isi berkas juga diperlukan agar tidak menimbulkan interpretasi ganda.
Hingga saat ini Polda Metro Jaya telah 3 kali melakukan pelimpahan berkas kasus kopi sianida itu.
Dimulai sejak 18 Februari 2016, lalu 22 Maret 2016, dan yang terakhir pada 22 April 2016 lalu.
Jika dalam 30 hari ke depan pelimpahan berkas belum juga selesai dilakukan, Jessica dapat dinyatakan bebas demi hukum.
Yang jelas kan bukti-bukti ya keterangan saksi, ahli, surat itu sudah ada.
Namun kualitasnya perlu di.
Sempurnakan supaya nanti di dalam persidangan itu mempunyai kualitas sebagai alat bukti.
Baik keterangan sebagai alat bukti saksi, ahli, surat dan petunjuk.
Supaya nanti baik keterangan saksi maupun ahli itu siapa pun yang membaca tidak menimbulkan interpretasi yang berbeda-beda.